Daripada masalahnya jadi berlarut-larut, sekarang saya mau tanya nih, sama yang ada di sini.
Semua. Siapa yang setuju nih anak si Topan?

Berdua yang tahu kejadiannya. Udah deh, kalau semua.
Semuanya pada ragu-ragu, biar gua yang ngantar pencopet itu ke kantor polisi.
Kita jangan ikut campur. Ntar salah-salah kita yang dijeblosin polisi. Biarin aja si Sulam. Dia kan yang kesangkut pautnya kan dia. Iya enggak? Iya sih, Mi. Abah juga trauma, Mi, waktu kejadian.